Gaviski Aza Mardatila hanya bisa terbujur kaku.
Kulit di sekujur tubuhnya kering dan mengelupas serta sulit digerakkan.
Penderitaan ini sudah dialaminya sejak beberapa bulan lalu.
Akibat penyakitnya ini, gadis 13 tahun ini pun tidak bisa bersekolah.
Aza merupakan anak bungsu dari empat bersaudara.
Ibunya baru meninggal beberapa bulan lalu.
Sedangkan ayahnya, Walan, tidak lagi bekerja karena faktor usia.
Awalnya Aza mengalami gatal-gatal di kepala.
Azabun kemudian dicukur gundul hingga sempat mandi di pantai.
Karena semakin parah, Aza pernah dirujuk ke RSUD Azari Pemalang dan RSUD Suradadi Tegal.
Namun penyakit yang dialaminya tidak kunjung sembuh.
Keluarga pasien ini sempat frustasi karena keterbatasan ekonomi.
Namun atas bantuan sejumlah pihak, Azza akhirnya dibawa ke RSUD Suradadi untuk menjalani pengobatan.
Selanjutnya, gadis malang ini akan dirujuk ke RSUP Kariadi Semarang.
Diagnosis sementara kemungkinan Aza menderita Staphylococcal Scalded Skin Syndrome atau SSS.
Yakni infeksi dari bakteri Staphylococcus aureus yang menyebabkan kulitnya terus mengelupas.
Kalau dari medis sepertinya ya curiganya ke arah penyakitnya SSSS namanya. Apa itu?
Artinya itu ada infeksi bakteri.
Dari Staphylococcus yang menyebabkan kulitnya terus mengelupas.
Kalau biasanya perangsangnya apa itu bisa seperti?
Nah, itu tuh awalnya biasanya karena infeksi yang tidak terobati.
Jadi ada infeksi di kulitnya, terus nggak diobatin, akhirnya bakterinya menyebar ke seluruh kulit.
Itu yang nyebabin kulitnya jadinya mengelupas.
Selama menjalani perawatan, biaya hidup keluarga akan dibantu oleh donatur.
Ya, karena kondisinya sudah sangat kritis, emergensi, darurat.
Jadi saya minta Dirut Rumah Sakit Kariadi untuk menerima pasien tersebut.
Dan ditangani dengan tanggungan dari pemerintah.
Ya, itu pemerintah harus hadir dalam kondisi-kondisi darurat seperti ini.
Kemudian untuk biaya hidup orang tuanya, bismillah insya Allah akan saya bantu.
Keluarga berharap Aza bisa sembuh dan bisa kembali bersekolah.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.